Pertumbuhan ekonomi dalam 3 bulan pertama tahun ini mencapai 5,07%.
Angka ini naik tipis dibanding triwulan pertama tahun lalu.
Badan Pusat Statistik BPS mengumumkan pertumbuhan ekonomi triwulan pertama 2019 yang mencapai 5,07%.
Pertumbuhan ini didorong belanja pemerintah.
Kepala BPS Suhariyanto menjelaskan realisasi belanja pemerintah pada triwulan pertama mencapai 452 triliun rupiah.
Suhariyanto menjelaskan angka ini jauh lebih baik atau naik sekitar 32 triliun rupiah dibanding 3 bulan pertama 2018. Rilis yang pertama adalah pertumbuhan ekonomi triwulan 1 2000. Sekarang ini realisasi.
Adalah sebesar 452,06 triliun, sementara pada triwulan 1 dulu 419,55 triliun. Nanti bisa dilihat bahwa kenaikan realisasi belanja pemerintah ini dipicu dua hal. Yang pertama karena naiknya realisasi belanja pemerintah pusat, yang kedua karena adanya kenaikan transfer pemerintah.
Kepala BPS Suhariyanto juga menjelaskan kondisi perekonomian domestik turut dipengaruhi oleh perlambatan pertumbuhan ekonomi global.
Hampir seluruh negara maju disebut melambat kecuali Amerika Serikat.
Sebelumnya, Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi kuartal pertama 2019 dapat mencapai 5,2%.
Sementara Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Meramalkan perekonomian Indonesia tumbuh 5,1% dalam 3 bulan pertama tahun ini.